Lantas seperti apa skema darat Blok Masela?
Saya akan ulas lebih lengkap untuk Anda.
Kita lihat terlebih dahulu mengenai keputusan terakhir dari Presiden Jokowi.
Bahwa ternyata Jokowi mengambil sebuah keputusan.
Mengumumkannya dalam waktu yang mungkin unpredictable.
Tapi yang pasti Jokowi memutuskan bahwa untuk Blok Masela.
Untuk gas kilang Blok Masela dibangun di darat.
Dan kita lihat ini akan sangat mempengaruhi dua hal ini.
Keputusan pemilihan darat sebagai pengembangan Blok Masela.
Tentunya akan mempengaruhi rencana pengembangan ataupun plan of development.
Kita tahu sebelumnya dua investor yang memilih untuk.
Yang sebelumnya mengajukan proposal untuk melakukan pengembangan Blok Masela di laut.
Mereka harus mengadakan revisi plan of development ataupun rencana pengembangan tersebut.
Nantinya ini juga akan mempengaruhi dengan keputusan investasi final.
Yang akan mengikutinya, yang terakhir harus diselesaikan pada tahun 2008.
Jadi paling tidak kita apresiasi bahwa Presiden Jokowi tidak terlalu bertele-tele untuk mengambil keputusan.
Apakah di darat ataupun di laut, dan menyudahi perseteruan antara dua menterinya.
Yaitu Menteri Maritim dan juga Menko Maritim dan juga untuk Menteri ESDM.
Paling tidak ini menjadi salah satu keputusan yang lebih cepat di tengah.
Kita tahu bahwa ekonomi saat ini juga membutuhkan sebuah keputusan yang tidak terlalu banyak waktu terbuang.
Lalu kita lihat ini adalah proyeksi pendapatan kilang.
Kita lihat, ya. Terlebih dahulu kita lihat dulu bagaimana sesungguhnya untuk proyeksi pendapatan kilang onshore tersebut.
Dan ini adalah beberapa yang kami ambil datanya mengenai bagaimana apabila itu dilakukan di darat ataupun onshore.
Ini adalah beberapa titik, baik itu Tanimbar, kemudian kita lihat juga ada Babar, dan kemudian juga ada Aru.
Tiga pulau di sekitar Blok Masela tersebut juga akan terdongkrak ekonominya dengan proyeksi pendapatan.
Kita lihat untuk yang berwarna.
Hijau itu adalah cost recovery dan ini adalah yang berwarna kuning merupakan pendapatan K3S.
Kemudian untuk pendapatan pemerintah akan ada di sini.
Kita lihat bagaimana masing-masing dari perusahaan-perusahaan tersebut.
Baik itu Inpex maupun Shell nanti akan memiliki juga potensi pendapatan sekitar 26,15 miliar dolar Amerika di Pulau Tanimbar misalnya.
Dengan berbagai potensi ekonomi, baik itu dari sektor misalnya petrokimia ataupun pupuk.
Juga bisa dikembangkan di sana.
Ada juga untuk proyek pariwisata yang bisa dikembangkan.
Begitu juga dengan di Pulau Babar kita lihat.
Potensinya juga tidak kalah sedikit, kita lihat ada 25,16 miliar dolar Amerika untuk dua investor tersebut.
Dan untuk pemerintah tentunya juga ada, kita lihat 40,68 miliar dolar Amerika.
Selanjutnya untuk di Pulau Aru juga nanti di darat juga bisa menguntungkan dengan multiplier effect yang bisa dimanfaatkan.
Miliar dolar Amerika angka terakhir kajiannya apabila pemerintah nanti serius untuk membangun Blok Masela yang ada di darat.
Memang investasi untuk pembangunan Blok Masela di darat itu lebih mahal dibandingkan dengan yang ada di laut.
Namun bisa jadi angka-angka inilah yang mempengaruhi Presiden Jokowi.
Saya mengutip apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi dan saya juga sudah menghitung.
Paling tidak dia mempelajari variabel-variabel angka dan dia memutuskan.
Meskipun sedikit mahal untuk investasinya, namun efeknya dalam jangka panjang membangun Indonesia wilayah timur dengan adanya Blok Masela.
Mungkin menjadi dasar sehingga akhirnya Presiden Jokowi memutuskan untuk membangun Blok Masela di darat.
Lalu kita lihat ini adalah pembangunan kilang Blok Masela versi Kemenko Maritim.
Dan ini juga sempat ramai dibicarakan beberapa waktu yang lalu.
Versi dari kementerian yang berada di bawah kepemimpinan Rizal Ramli ini menyatakan untuk di darat justru.
Lebih murah, hanya 16 miliar dolar Amerika investasi yang dibutuhkan untuk membangun Blok Masela di darat.
Namun apabila di laut seperti yang diajukan oleh Kementerian ESDM dan juga SKK Migas dengan kajian yang mereka punya.
Yang dilakukan juga oleh Inpex itu membutuhkan sangat besar 22 miliar dolar Amerika.
Jadi selisihnya sangat besar, ini yang bisa dihemat oleh pemerintah apabila pemerintah memilih untuk membangun Blok Masela di darat.
Lalu selanjutnya selain dengan pembangunan.
Kita lihat ini adalah potensi pendapatan dari Blok Masela yang juga sempat ramai diperbincangkan publik.
Bahwa angka kajian menunjukkan bahwa di darat angkanya jauh lebih besar.
Jadi 3 kali lipat dibandingkan apabila dibangun di laut.
Untuk di laut sendiri, untuk potensi pendapatan hanya 2,52 miliar dolar Amerika per tahun.
Karena hanya segmented saja, hanya untuk ekspor gas saja.
Tapi apabila dibangun di darat nanti akan ada turunan-turunan ataupun.
Pabrik-pabrik turunan yang bisa memanfaatkan gas yang ada di Blok Masela.
Sehingga akan lebih hidup wilayah di sana.
Utamanya tadi tiga pulau seperti yang sudah kita bahas sebelumnya.
Dan memiliki potensi yang luar biasa besar.
Miliar dolar Amerika per tahun, kajian versi dari Kementerian Kemenko Maritim.
Selanjutnya kita lihat ini adalah saya mengulas kembali bagaimana versi dari Kementerian ESDM.
Jadi PSDM pada sebelumnya mereka lebih ke kilang di laut.
Jadi menurut mereka untuk kilang di laut.
Itu jauh lebih murah, 14,8 miliar dolar Amerika.
Ini yang sempat ramai perseteruannya di publik.
Namun versi dari Kementerian Kemenko dari ESDM tersebut.
Kita lihat angkanya jauh lebih besar bila menggunakan apa yang disebutkan oleh Kementerian Maritim.
Jadi memang versi masing-masing ini akhirnya disudahi oleh Presiden Jokowi.
Dengan memilih memutuskan bahwa Blok Masela hanya akan dibangun di darat.
Ya, ini adalah fakta dari Blok Masela.
Mengapa Blok Masela begitu menarik perhatian?
Mengapa semua orang ingin in charge di Blok Masela?
Karena ini merupakan salah satu cadangan gas terbesar di Indonesia.
Dengan 10,73 triliun kaki kubik.
Dan tidak hanya menghasilkan gas, kondensat ataupun juga produk turunan dari gas tersebut.
Juga luar biasa besar, 24.460 barrel per hari.
Dan pastinya angka-angka ini juga mengacu kepada potensi pendapatan dan penerimaan negara.
Di mana ada gula pasti di situ ada semut.
Di mana ada potensi pendapatan, di situ semua pasti ingin in charge dan terlibat untuk mengambil keputusan.
Paling tidak kita sudah melihat sebuah keputusan penting dari seorang presiden.
Menyudahi seteru Blok Masela.